Malam hari ini kami bertemu, kami berdiskusi. Saya menyaksikan ada suasana keprihatinan yang
Kita semua rasakan. Saya pun merasakan keprihatinan yang luar biasa. Tapi di sisi lain, saya menyaksikan.
Seorang yang konsisten, seorang yang persisten, seorang yang kukuh dalam memegang prinsip, dalam.
Memegang komitmen betapapun besar cobaan, ujian, tantangan yang harus dihadapi atas sikap.
Atas pilihan yang dilakukan. Malam hari ini saya menyaksikan dari dekat dan saya bangga. Saya bangga.
Memiliki abang seperti Bang Surya Paloh ini. Dan di dalam perjalanan kami lewati beberapa waktu ini,
Seorang nasionalis sejati.
Mengambil sikap untuk menyatakan kepada semua bahwa di negeri ini ada kesetaraan kesempatan.
Bahwa di negeri ini semua mendapatkan perlakuan yang setara. Seorang yang menyatakan dengan lantang.
Bahwa menghormati kebinekaan adalah dengan menjaga persatuan. Karena itu.
Ujian, tantangan yang dilewati itu dilewati dengan rasa yakin bahwa ini membawa pesan-pesan dan nilai.
Kebenaran. Begitu banyak orang mengatakan A, B, C, D, E tentang kami dan Bang Surya Paloh sebagai seorang
Nasionalis sejati melakukan pengujian.
Melakukan pembuktian, melakukan pemantauan, dan sampai kepada sikapnya. Konsekuensi dari sikap.
Dan pilihan yang diambilnya besar bagi Bang Surya Paloh dan bagi Nasdem. Tapi tadi di ruangan kita.
Ngobrol, kita berdiskusi, saya menyaksikan dari dekat pribadi-pribadi yang tak bergeming, pribadi-pribadi.

dalam sikap memilih untuk menghadapi ini semua cobaan tantangan yang muncul atas konsekuensi
Atas konsekuensi keputusan-keputusan dengan keyakinan bahwa Tuhan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Akan berpihak kepada kebenaran. Tantangan besar insya Allah bisa dilewati bila keyakinan itu ada. Dan
Hari ini saya menyaksikan dari dekat.
Dan tadi ditegaskan tidak ada sedikit pun yang berubah ikhtiar kita untuk bekerja.
Menghadirkan keadilan, menghadirkan kesetaraan, menjaga persatuan, jalan terus. Tidak ada yang
Berubah, tidak ada yang bergeser.
Dan tidak ada yang melambat.
Tadi kita sampaikan kita jalan terus sesuai dengan semua rencana dan kita kirimkan pesan.
Kepada seluruh rakyat Indonesia. Justru karena besarnya tantangan ini, kita makin yakin bahwa.
Keadilan harus ditegakkan di negeri ini. Bahwa keadilan itulah yang nanti bisa menjaga persatuan.
Di negeri ini. Dan itu hasil obrolan kita dengan.
Bang Surya Paloh dan teman-teman Nasdem pada malam hari ini. Itu aja dari saya, terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izin Pak, Nadia.
Dari Kumparan, dengan pembicaraan dengan Pak Surya Paloh tadi juga di media sosial juga banyak yang mengatakan bahwa kasus ini itu tuh karena ingin menjegal Nasdem dan
Bapak, kecapresan Bapak nanti di 2024.
Apakah tadi ada pembicaraan seperti itu juga dengan Pak Surya Paloh tentang pembicaraan-pembicaraan yang sedang hangat dibicarakan di media sosial itu? Terima kasih, Pak.
Satu, dua, sekalian deh.
Izin Pak Anies datang dari Kompas.com. Pak, izin bertanya, 2,5 jam hampir pertemuan Pak Anies dengan Pak Surya Paloh.
Mungkin bisa digambarkan Pak, seperti apa tadi suasananya dan apakah juga Pak Anies juga
Melihat Pak Surya Paloh secara emosional memang begitu sedih karena tadi beliau sampaikan juga sangat sedih dengan kasus Pak Johnny Plate ini.
Seperti itu, Pak.
Uh.
Pertanyaannya kan tadi Pak Surya Paloh juga mengakui bahwa dengan adanya kasus ini persepsi publik terhadap Partai Nasdem ditantang ya Pak.
Persepsi publik ke Partai Nasdem itu turun. Tadi selama 2,5 jam.
Udah dibahas juga nggak bagaimana dampak dari potensi turunnya persepsi publik terhadap Partai Nasdem terhadap kampanye Bapak di tahun depan?
Sama kira-kira waktu 2,5 jam kan nggak sedikit ya, Pak.
Strategi apa yang dibicarakan kalau nggak bisa lebih banyak kisi-kisinya aja.
Terus konsekuensi atas Nasdem mendukung Anies bisa di sedikit aja, Pak.
Ya, gini ya. Pertama yang tadi sudah disampaikan juga oleh Bapak Ketua Umum Partai Nasdem Bang Surya Paloh.
Bahwa beliau pun mengatakan apa yang tadi diungkapkan mudah-mudahan itu tidak benar.
Betul kan? Saya rasa saya mengutip itu, mudah-mudahan itu tidak benar.
Lalu yang kedua, kita sama sekali tidak bicara elektoral.
Kita bicara prinsip.
Kita bicara nilai.
Kita bicara tentang.
Mengapa kita berjuang, mengapa mengambil jalur ini. Jadi sama sekali tidak bicara soal itu. Itu.
Menjadi urusan remeh-temeh. Urusan kita lebih besar daripada sekedar jumlah suara, daripada prosentase.
Republik ini tidak diatur dengan, tidak dipikirkan lewat persentase. Republik ini dibangun dengan nilai, dengan
Gagasan, dengan keseriusan untuk memegang nilai itu. Dan itu yang tadi kita bahas. Beliau tadi.
Sampaikan, memang merasakan keprihatinan, saya katakan merasakan keprihatinan juga, tapi.
Semangatnya justru malah besar. Ya, prihatin dengan kenyataan ini, tapi menengok ke depan.
Menengok dengan penuh semangat, menengok dengan penuh keyakinan. Dan itu yang tadi dikatakan bahwa kita.
Bismillah, jalan terus. Oke, itu aja. Makasih ya. Thank you. Besok ke mana, Pak? Masih Pak Anies. Besok ke mana, Pak? Pak Anies, besok ke mana, Pak? Kita baru
Menyaksikan pernyataan pers yang dilakukan oleh bakal calon presiden yang diusung Partai Nasdem dan
Juga PKS dan juga Partai Demokrat Anies Baswedan dilakukan di Nasdem Tower dan ini dilakukan setelah.
Penetapan tersangka terhadap menteri dari Partai Nasdem, yaitu Menkominfo Johnny G. Plate dan juga
Ditahan oleh Kejaksaan Agung atas dugaan korupsi BTS 4G dengan nilai kerugian hingga 8 triliun.
Rupiah. Dan beberapa kali sudah dinyatakan.
Tadi di awal dalam konferensi pers sebelumnya, Surya Paloh, Ketua Umum Partai Nasdem, mengatakan bahwa masih
Percaya dan mengikuti proses hukum yang berlaku, sekalipun tetap mengutamakan praduga tak bersalah.
Dan juga mengatakan ia tidak menjawab secara pasti apakah ada intervensi atau tidak.